Tim nasional Indonesia U20 merespon kekalahan saat melawan Irak dengan meraih kemenangan atas Suriah.
Ini menjadi 3 poin pertama skuad Garuda Muda di penyisihan grup A Piala Asia U20 2023 di Uzbekistan.
Bertanding di Stadion Lokomotif Tashkent pada Sabtu malam, tim besutan Shin Tae-yong meraih kemenangan tipis atas Suriah.
Gol tunggal tercipta lewat sepakan kaki kiri Hoki pada menit ke-30.
Kemenangan ini membuka peluang Indonesia lolos dari penyisihan grup A Piala Asia U20.
Hasil sekaligus jadi modal berharga bagi timnas U20 untuk menghadapi laga terakhir fase grup melawan tuan rumah Uzbekistan pada Selasa mendatang.